Arus lalu lintas di salah satu akses masuk menuju Kota Bandung.
Pintu tol Paster terpantau ramai oleh kendaraan yang datang dari arah Jakarta.
Selain melakukan pemeriksaan PSBB.
Petugas juga melakukan pemeriksaan khusus terhadap kendaraan yang berasal dari luar Kota Bandung.
Pemeriksaan yang dilakukan meliputi pemeriksaan suhu tubuh,
Penggunaan masker, jumlah penumpang, tujuan dan identitas warga.
Meskipun demikian, bagi kendaraan dengan nomor polisi Jakarta.
Tidak dilarang masuk selama masih bisa menunjukkan KTP dengan alamat Bandung.
Selain di gerbang tol Pasteur, kepolisian mengawasi kendaraan dari luar kota Bandung.
Enam titik lainnya seperti gerbang tol Pasir Koja, Kopo, dan Buah Batu.
Kita tidak semata-mata hanya membatasi akses masyarakat saja.
Tetapi kita harus memikirkan juga kira-kira ini cara bertindak yang nanti akan kami lakukan seperti apa.
Seperti misalnya, kalau sudah jelas dari Jakarta tidak boleh keluar.
Nanti pada saat di tol.
Pasteur ternyata masih ada kendaraan Jakarta.
Ataupun masih ber-KTP Jakarta pada saat kita melakukan pemeriksaan.
Mungkin kami akan arahkan untuk balik.
Tetapi kalau masih dari wilayah Cimahi yang masuk Bandung.
Ataupun dari wilayah Lembang yang masuk Bandung.
Mungkin kami masih perkenankan untuk masuk.
Tapi sesuai dengan standar pemeriksaan PSBB.
Tetap untuk standar pemeriksaannya.
Tetap kita mengarah kepada standar pemeriksaan yang dilakukan.
Pada saat kita tugas PSBB ini.
Yang pertama untuk penggunaan masker.
Kemudian untuk membatasi jumlah penumpang.
Dan nanti untuk pengecekan suhu tubuh.
Sementara di Terminal Bus Cicaheum Bandung yang melayani tujuan timur,
Seperti Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Terlihat sepi dari penumpang.
Meskipun demikian, petugas tetap melakukan pemeriksaan.
Dan memberikan himbauan untuk tidak mudik kepada warga.
Kebijakan larangan mudik ini ditanggapi beragam oleh warga.
Dari Pemalang. Ini kan ada larangan mudik nih, Pak.
Kalau memang dilarang ya nggak masalah.
Sekarang kemarin kan berangkatnya kan belum ini.
Ya, baru hari ini berangkat.
Ya, sengaja kemarin.
Nah, ini pas lockdown ini udah nyampe.
Kita juga mau ketemu sama keluarga.
Punya keluarga di kampung di Jawa juga.
Udah 3 tahun di sini.
Jauh dari orang tua.
Kita harus taat sama pemerintah juga sih.
Sampai saat ini pemerintah Kota Bandung masih melakukan pembahasan.
Aturan pelarangan mudik di Kota Bandung.
Namun akses transportasi umum dari Jakarta menuju Kota Bandung.
Seperti bus dan kereta api.
Sudah dihentikan sementara.
Hanya kendaraan pribadi yang masih diperbolehkan melintas Kota Bandung.
Bandung, Jawa Barat.